Kalau sudah jelang siang di kota Semarang, saatnya cari santapan yang memanjakan lidah nih.
Ada bubur unik yang jualannya mulai pukul 12 siang.
Namanya Bubur Bujoko.
Gerobak sederhana bubur Bujoko ini mangkal di kawasan Jalan Gajah Mada, Semarang.
Ada 7 jenis bubur yang tersedia.
Mulai dari bubur sumsum, candil, ketan hitam, ketela, jumawut, kacang hijau, dan bubur sagu atau mutiara.
Karena itulah dikenal dengan bubur Semarang tujuh rupa.
Boleh pilih campurannya sesuai selera.
Dan jangan lupa beri campuran santan juga pemanis gula jawa biar makin nikmat.
Pemanis ini dalam bahasa setempat disebut kinco.
Oplos sendiri buburnya.
Mau saya awali dengan bubur sumsum, bubur halus.
Kalau orang Jawa nyebutnya ini bubur kesel atau bubur capek.
Jadi ingat masa kecil dulu, jajannya bubur.
Sang penjual bubur bernama asli Nani.
Sebelum manggal di tempat ini, ia sudah jualan keliling kampung sejak tahun 2005.
Dari ketujuh jenis bubur yang paling khas adalah bubur jumawut.
Yang terbuat dari tanaman berbiji sejenis padi dengan kandungan karbohidrat tinggi.
Maksudnya sing langka. Iya.
Kalau jualan yang lain-lain kan di mana-mana aja.
Kalau yang kayak gini kan langka.
Ini kan bubur khas Madura.
Awalnya, ia jualan bubur tujuh rupa untuk warga yang membutuhkan sajian pada tradisi 7 bulanan kehamilan atau tradisi adat Jawa lainnya.
Tak disangka banyak peminatnya.
Sehingga ia pun membuatnya untuk jajanan harian.
sama di tempat lain apa
Ini, Pak, ini kan.
Seporsi bubur dihargai Rp7.500.
Sementara porsi kecil dihargai Rp5.000.
Saya mau bubur ketela, bubur ketan hitam, sama bubur jewawut.
Kita makan deh.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.